Saudara, video amatir merekam detik-detik penangkapan terduga pembunuh perempuan dalam lemari di Cirebon, Jawa Barat.
Terduga pembunuh perempuan yang mayatnya ditemukan dalam lemari disergap polisi saat tengah makan di tempat makan pinggir jalan di kawasan Karangsembung, Cirebon.
Penangkapan terduga pelaku sempat menyita perhatian warga karena terjadi saat mereka tengah bersantap di sekitar lokasi.
Terduga pelaku ditangkap selang 3 jam setelah polisi menerima laporan temuan mayat perempuan dalam lemari di sebuah rumah indekos pada Kamis sore.
Sesosok jenazah ditemukan dalam lemari di tempat indekosnya di kawasan Kedawung, Cirebon hari Kamis.
Dari olah tempat kejadian perkara dan penyelidikan polisi, terungkap korban berinisial A diduga dibunuh pelaku C karena perselisihan soal pembayaran uang kencan.
Sebelum kabur, pelaku menyembunyikan
Jasad korban dalam lemari dengan maksud menutupi kejahatannya.